Bapak ini gimana sih?
Dulu itu kita pernah tabrakan.
Terus Bapak kejatuhan amplop.
Terus saya baca amplopnya itu Moluka.
Kami berdua mau buru-buru pergi.
Jadi saya pamit ya.
Bi, please. Yuk.
Ayo sama papa sini, ayo. Sayang.
Kamu aku jadi bagian dari keluarga kamu.
Ya kan kita nggak pernah tahu hubungan kita ke depannya akan kayak gimana, Pi.
Gimana Mama happy hari ini? Alhamdulillah.
Alhamdulillah kalau mama senang.
Karena memang harus ada urusan lagi.
Oh ya, nggak apa-apa kalau kamu harus pergi, Al.
Sama ini ya, maaf ya kalau tadi ada situasi-situasi yang bikin kamu gak nyaman.
Yang penting hari ini saya bisa ikut andil dalam menyenangkan hati mama.
Terima kasih banyak ya, Al.
Kamu udah nyempetin terus mau balik meeting lagi sekarang.
Kamu ketemu sama Pak Randy ya?
Iya, mau ketemu sama Randy.
Ya udah kalau gitu kamu hati-hati.
Tapi nanti aku ke rumah mama sama papa dulu ya, soalnya Rena mau main ke sana.
Yeay, aku main sama Opa sama Oma.
Seneng banget Rena sama Askara. Jadi nanti main dong di rumah ya. Tadi.
Tadi Opa lagi mikir-mikir, aduh, jangan sampai Rena sama Askara pulang buru-buru.
Karena opa sama oma masih kangen.
Mama seneng deh ada Rena sama Askara.
Andin sama mama dulu ya.
Adik sama mama mau?
Apa sama Oma? Sini mau.

Semua sudah beres kan?
Sudah sesuai perintah bos.
ya udah sudah
aku mau ambil dia

Iya sayang, tadi Tante Frozen ada perlu dulu sama temennya.
Kamu kenapa, ada yang kamu pikirin?
Temennya Tante Frozen yang om-om itu ya?
Iya, temennya yang om-om tadi itu.
Kok senyum, Din?
Iya. Siapa suruh Rena bilangnya om-om.
Kok pada ketawa sih?
Ya karena Rena sebutnya om om.
Karena usianya atau umurnya itu sama seperti papa.
Jadi bilangnya om yang tadi, bukan om-om ya.
Selamat siang, Pak. Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Ya, kami ingin menjenguk tahanan yang bernama Jati.
Pak, silakan isi daftar kunjungannya dulu, Pak.
Mari saya antar, Pak.
Ada orang yang mau mengunjungi kamu.
Saya nggak tahu. Nanti kamu lihat saja sendiri.
Yang datang adalah Pak Abimana.
Yang mau bebasin gue.
Makasih, Pak.
Pak Al, Pak Randy.
Saya langsung to the point ya.
Kamu tau gak?
Kenapa saya datang ke sini buat nemuin kamu?
Saya mau.
siapa yang menurut kamu

Untuk.
Menyusup ke kantor saya sebagai mata-mata.
Sebenarnya tanpa perlu kamu kasih tahu.
Saya sudah tahu siapa bos kamu.
Saya ke sini cuma mau.
Kamu ngomong jujur.
Saya mau dengar sendiri dari mulut kamu.
Kalau Anda kooperatif.
Dan memberitahu siapa dalang.
Di balik semua ini.
Mungkin Pak Al akan mempertimbangkan.
Agar Anda tidak lama mendekam di kantor polisi ini.
Di penjara ini.
Di penjara ini.
Untuk keluarga Anda yang Anda sayangi.
Mungkin kalian bisa saja mengeluarkan saya dari sini.
Tapi belum tentu menjamin.
Keamanan hidup saya.
Dan keluarga saya.
Udah, kamu duduk dulu deh.
Capek kamu nanti.
Ya, ini mau tidur nih.
Tuh, udah gak bisa diam.
Kalau enggak, kamu tidurin anak-anak aja dulu di kamar.
Kita istirahat yuk, sayang.
Dadah, kita ke kamar ya.
Istirahat dulu ya sayang.
Istirahat dulu ya.
Kita tidur ya.
Aku harus ambil ini sebentar ya.
Gede sekali, Pak.
Yang tadi kita foto.
Iya, aku minta yang satu ini dulu.
Masalah keselamatan.
Saya bisa menjamin.
Saya akan menjamin keselamatan kamu dan keluarga kamu.
Kamu mau bekerja sama sama saya?
Saya selalu tepatin janji saya.
Kalau perlu saya buatkan perjanjian hitam di atas putih.
Itu bisa gue jamin.
Dan lebih kuat.
Bisa saya sediakan semuanya.
Dan yang pasti khususnya keamanan buat kamu dan keluarga kamu.
Saya akan kerahkan semua orang-orang saya untuk menjaga kalian.
Asalkan satu tadi.
Mau bekerja sama dengan saya.
Sekarang udah masuk di sini.
Saya bisa dengan mudah.
Ada di dalam.
kau bisa juga tetap
Sangat.

Dengan mudah membuat.
Kamu.
Ada di dalam sel.
Gak akan pernah bisa.
Melihat anak kamu tumbuh.
Tidak akan pernah bisa.
Itu semua sangat mudah saya lakukan.
Sebenarnya saya sudah tahu siapa bos kamu.
Dengar dari mulut kamu sendiri.
Jadi kalau bisa pikirkan baik-baik.
11-12 sama saya.
Apa yang habis ini akan dia lakukan?
Dan dia juga tahu.
Jadi pikirkan ini baik-baik.
Kalau Anda masih ingin ketemu sama keluarga.
Di sekolah diolok-olok sama teman-temannya kan.
Bapaknya di penjara.
Penjara.
Gak pernah ketemu bapaknya.
Belum lagi istri kamu.
Sama seluruh keluarga.
Sampai sini paham maksud saya kan?
Simpan kartu nama saya baik-baik.
Kalau berubah pikiran.

Happy.
Kamu sudah membantu keluarga saya.
Sudah mewujudkan keinginan mama saya.
Yang mau foto bersama keluarga lengkap.
Gak tau kenapa ya, Sa.
Saya ikut senang aja kalau kamu bahagia.
Atas.
saya juga mau minta maaf atas sikap keluarga saya yang mungkin membunuh saya

buat kamu gak nyaman
Udah, kamu gak usah mikirin itu.
Lagian juga kamu gak perlu minta maaf.
Kalau itu bukan kesalahan kamu, Sa.
Kamu gak usah mikirin itu.
Apa kamu udah membuat keputusan?
Makanya dia masih tutup mulut. Iya, iya Pak, betul.
Untuk bisa mempertimbangkan apa yang ditawarkan bapak tadi.
Sembari nunggu Semi ada di pihak kita.
Bagaimanapun kita tetap harus mencari petunjuk.
Kita harus cari bukti yang kuat.
Bahwa Abimana adalah dalang dari semua ini.
Ya, betul, Pak.
Kita harus gerak cepat juga, Pak.
Untuk mendapatkan bukti semuanya.
Memang feeling saya tuh dari awal memang kuat, Ren.
Gak pernah salah.
Dari awal ketemu sama Abimana.
Sudah ngerasa ini orang punya maksud tersendiri balik lagi ke Indonesia.
Apalagi sekarang kan Fajar udah menjadi buronan.
saya mau jemputan ya
Ya, silakan Pak.
Gue bakal terpengaruh.
Dan gue akan mengkhianatin bos gue.
Kenapa lo ketawa-tawa sendiri?
Kartu nama siapa tuh yang lu sobek-sobek?
Lu mengkhianatin kesetiaan.
Apalagi.
Yang sudah menjamin hidup lo.
Karena setia itu.
Untuk tawaran kamu yang mau saya untuk jadi brand ambasador Moluka.
Sebenarnya saya agak sulit sih untuk jawabnya ya, Bi.
Ya, karena mengingat mama saya kan masih sakit keras saat ini.
Saya kan juga kerja di perusahaan Jessica.
Ya walaupun WFA ya.
Saya bisa menjaga mama saya dan ngerawat mama saya dalam waktu yang masih belum bisa ditentukan.
Dan kalau saya menerima tawaran kamu, Bi.
Saya khawatir kalau nanti pekerjaan saya di perusahaan Jessica jadi nggak kepegang.
Oke, soal itu kamu gak usah khawatir.
Saya akan pastikan semua kegiatan kamu sebagai brand ambassador Molucca.
Kita akan ngikutin schedule kerja kamu.
Dan satu hal lagi sih Bi yang penting.
Saya kan saat ini dalam proses ingin mendonorkan hati saya buat mama saya.
Jadi saya harus hidup sehat.
Kalau begitu saya akan support kamu untuk tetap hidup sehat.
Dan saya kan juga udah janji.
Saya akan terus berusaha mencari donor hati untuk mama kamu.
Sebenarnya aku datang ke sini aku tuh pengen.
intinya sekarang kamu mau gak menjadi brenna besadur moluka
Masalah.
Mereka itu kenapa sih, Din?
Mas Al cuma berpikir kalau Abimana itu bukan orang yang baik.
Makanya aku ke sini, aku ingin menjelaskan kenapa Mas Al bisa ngomong kayak gitu.
Ya udah, coba kamu ceritain yang detail deh.
Jadi biar mama sama papa tahu.
Karena kalau enggak kita jadi nggak tahu apa-apa dan.
Bingung bersikap terhadap Elsa dan Abimana.
Berarti benar ada masalah, ada masa lalu yang gak enak antara Al dengan Abimana.
Waktu itu Al sempat ngomong, tapi Al nggak cerita detail kenapa.
Dan papa juga nggak mau maksa Al untuk cerita.
Jadi papa udah dikasih tahu tapi belum diceritain detail ya?
Dulu itu Mas Al sama Abimana tuh bersahabat.
Jadi gitu ceritanya, Pak.
Sampai seperti itu Abimana.
Tapi kenapa bisa nggak ada rekam jejak masa lalunya Abimana di internet?
Itu bersih loh.
Papa udah cek soalnya.
Aku kurang tahu ya.
Tapi menurut aku, Mas Al melakukan sesuatu hal yang baik untuk Abimana.
Mungkin dia menarik semua.
Berita yang ada supaya Abimana bisa menjalani kehidupannya mulai dari nol lagi.
Tapi nggak tahu juga ya sekarang kayak gimana.
Aduh, gimana dong kalau gitu sama masa depannya Elsa?
Mama jadi khawatir deh, ini kepikiran.
Kalau aku lihat mereka belum terlalu serius.
Mereka belum terlalu serius.
Udah tenang aja.
Kita awasin terus saja Abimana.
Kita juga nggak tahu kan.
Karena selama ini sikapnya Abimana tuh selalu seakan tidak ada apa-apa.
Dia sikap baik-baik aja.
Dan itu yang selalu dipertanyakan sama Mas Al.
Ada yang aneh sama nih orang.
Dan karena Mas Al juga tahu Abimana tuh orangnya seperti apa.
Sikapnya sama kita aja baik sekali.
Makanya mama itu sempat ngerasa ragu.
Apa benar Abimana ini?
Bukan orang baik gitu.
Tapi memang begitu, Ma, Din.
Penjahat yang memang pinter.
Dia akan menyimpan sisi jahatnya dan mengeluarkan sisi baiknya.
Supaya orang gampang terperdaya.
Orang gampang dikelabuhi.
Jadi ya memang harus lebih hati-hati.
Karena nggak kelihatan jahatnya kalau gitu kan.
Untuk lebih hati-hati aja.
Karena kita tidak tahu apa yang Abimana lakukan.
Kita tidak bisa tahu apa yang langkah yang pengen diambil.
Apalagi sekarang Elsa juga lagi dekat.
Papa akan selalu mengawasi Abimana dan juga Elsa.
Ya udah apa?
Kalau enggak kita larang aja deh.
Abimana sama Elsa tuh jangan deket-deket.
Oh, jangan sekarang, Ma.
Jangan dicegah sekarang.
Mama tahu sendiri kan Elsa orangnya seperti apa.
Dia pasti akan marah.
Dan dia pasti akan merasa kenapa Abimana dijauhin.
Tuh.
Kita nggak bisa tutup mata dengan masa lalunya Abimana.
Dan itu akan mengikuti Abimana sampai kapan pun.
Papa cuma berharap satu.
Manusia bisa melakukan kesalahan apa pun.
Tapi yang paling penting adalah perubahan dalam dirinya dia.
Ya, kita harus berharap itu aja.
Bahwa dia sudah berubah.
Randy akhir-akhir ini.
Jadi paslah kalau aku beliin.
Kopi dan cake.
Ini dia.
Bisa ada cemilan buat nanti di rumah.
Apalagi dia suka begadang.
Untuk kelanjutannya kamu bisa ke kantor saya sebentar.
Ya, nanti diusahakan ya, Bi.
Ini bapak yang dulu pernah ketemu saya di kafe ya?
Ah, Bapak ini gimana sih?
Dulu itu kita pernah tabrakan.
Terus Bapak kejatuhan amplop.
Terus saya baca amplopnya itu Moluka.
Kami berdua mau buru-buru pergi.
Jadi saya pamit ya.
Kok mereka bisa berdua?
Aduh, ini Randy pasti udah mau pulang ini, sama masih di sini lagi.
Nah, pas ini dia telepon.
Mama lagi di mana?
Mama lagi keluar sebentar.
Oh, yaudah aku jemput aja ya, Ma.
Sebentar ya, sebentar.
Ini pesanannya, Bu.
Ren, tadi sampai mana ya?
Iya, mama lagi di mana?
Biar aku jemput.
Oh, nggak usah jemput mama.
Mama ini udah mau pulang.
Nanti kalau mama nunggu kamu makin lama lagi.
Mama di luar, yo.
Nanti ketemu di rumah aja.
Oh gitu ya. Yaudah.
Aku juga mau bersih bersih dulu.
Iya, Ren. Assalamualaikum.
Eh, mama mau ngapain? Mau ke mana?
Udah lah, Ma, gak usah.
Kita bisa ambil sendiri kok.
Pokoknya mama tuh jangan capek-capek.
Nah, tenang aja di sini ya.
Nggak usah ke mana mana ya.
Wow. Mau ke mana? Mau ke mana? Kamu ke mana?
Permainan mobilnya belum selesai.
Ya udah di situ.
Oh, mau nyari apa di situ?
Mau nyari apa? Sini.
Mama kenapa sih?
Mama tuh sebenarnya.
Elsa itu sepertinya.
Udah bulat sekali tekadnya untuk mendonorkan hatinya untuk mama.
Sampai dia sudah melakukan tes psikologi.
Mama khawatir sekali sama dia, Din.
Ya namanya juga anak, Ma.
Anak juga pasti akan berjuang apa pun.
Untuk orang tuanya.
Mama kan juga berjuang.
Untuk melahirkan Elsa.
Mama juga ngorbanin nyawa mama.
Nah, kita sebagai anak yang sudah besar.
Kalau mama kenapa-napa kan kita juga pasti berusaha dan berjuang.
Kalau aku bisa mah.
Tapi kan Mama tahu sendiri kenapa. Tapi.
Aku berusaha.
Pendonor.
Mukjizat.
Allah bagaimana? Amin. Amin.
Sampai jumpa.